Pos TNI Distrik Mugi, Kabupaten Nduga, Papua diserang sekelompok orang bersenjata.
Pada Sabtu sore waktu Indonesia bagian Timur.
Akibat penyerangan itu, tim gabungan Satgas Yonif R321 GT dan Kopassus.
Yang berada di lokasi kejadian berhamburan menyelamatkan diri.
Itu sebelah pohon. Ada yang melambung. Ada yang melambung, eh.
Mabes TNI pun angkat bicara terkait peristiwa kontak senjata.
Antara anggota TNI dengan kelompok bersenjata ini.
Informasi yang diterima oleh pihak Puspen TNI.
Satu orang anggota TNI yang diketahui bernama Pratu Miftahul Arifin.
Dari Satgas Yonif R321 GT tewas akibat penyerangan itu.
Panglima TNI turut berduka cita atas gugurnya prajurit terbaik TNI.
Atas nama Pratu Miftahul Arifin yang meninggal, yang gugur pada
Tanggal 15 April 2023 pukul 16.30 waktu Indonesia bagian Timur.
TNI sebagai patriot NKRI tidak pernah mundur sejengkal pun.
Untuk menjaga kedaulatan wilayah RI, dan itu masih konsisten dilaksanakan di Papua.
Panglima TNI dengan tegas.
Menyampaikan untuk ambil tindakan, jangan ragu-ragu.
Upaya evakuasi korban yang masih berada di lokasi kejadian, pihak TNI terkendala cuaca.
Menurut Julius, kondisi cuaca yang tidak menentu mempengaruhi proses pemantauan.
Evakuasi dan koordinasi dengan pasukan di lapangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.